Kawasan Pasar Cihapit, Kota Bandung tak hanya dikenal sebagai pasar tradisional.
Lokasi ini juga memiliki banyak pilihan kedai makanan yang populer di kalangan pecinta kuliner.
Salah satunya adalah kedai yang menjual nasi telur ini.
Sajian di sini sederhana, berupa nasi hangat yang dihidangkan bersama telur dadar crispy atau disebut telur gimbal dengan tambahan aneka jenis baceman seperti tahu, tempe, ati ampla, hingga usus.
Yang membuat unik adalah siraman aneka jenis kuah saat makanan dihidangkan.
Salah satu ragam kuliner yang bisa ditemui di Pasar Cihapit ini adalah nasi telur ini ya.
Ini yang menariknya adalah dengan tambahan kuah.
Di atasnya. Ini saya coba kuah kari yang menambah cita rasa gurih dan pedas di dalam menu ini.
Telur sengaja dipilih karena banyak disukai kalangan.
Tambahan kuah menjadi nilai lebih untuk membedakan sajian telur di kedai ini dengan sajian di lokasi lain.
Setidaknya ada tiga jenis kuah yang bisa dipilih sesuai selera.
Idenya tadi biar punya pembeda.
Aja si telurnya diapain nih pengennya.
Sebenarnya kalau bilang pertama juga bukan.
Daerah Bandung di Ciumbuleuit juga ada, tapi mungkin varian kuahnya aja yang tidak sebanyak kita.
Kita punya tiga, ada kari yang pedas, rendang sedang, sama opor yang nggak pedas, itu jadi kunciannya.
Satu porsi nasi telur dibanderol mulai dari Rp12.000.
Meski terbilang sederhana, kedai ini selalu ramai oleh pengunjung.
Yang bikin unik di sini tuh karena tempat ini tuh punya banyak variasi.
Dan kuah kan ada kari, ada opor sama rendang ya.
Jadi nggak bosen gitu, misal hari ini yang kari, besoknya yang opor gitu.
Atau bisa kadang request buat di mix gitu, opor sama karinya gitu sih.
Kita coba tempat makan yang lain yang tak kalah ramai di Pasar Cihapit ini ya.
Yang ini ada kedai.
Saking ramainya nih, setiap hari rata-rata 50 hingga 90 porsi gyoza bisa terjual habis loh.
Ada sejumlah varian gyoza yang ditawarkan di sini.
Mulai dari gyoza original, gyoza volkanik dengan tambahan daging asap,
Serta gyoza yang dibuat secara khusus saat momen-momen tertentu.
Seperti gyoza opor saat Lebaran kemarin.
Wah wah, jadi pengen cepet-cepet nyoba.

yang membuat kiosk tersebut lebih tersebut lebih tersebut
Ini unik adalah tambahan bumbu khusus.
Bumbu rahasia dapur milik kedai ini.
Gyoza juga dihidangkan bersama aneka jenis saus.
Seporsi gyoza dijual mulai dari Rp25.000 hingga Rp30.000.
Mungkin gyoza kita lebih wangi, bahan-bahannya juga fresh.
Itu yang mungkin ngebedain rasa keseluruhannya.
Komposisi sayur dan komposisi ayam.
Komposisi bumbunya juga itu fresh dan ya banyak ada trialnya juga.
Dan untuk bahan yang kita pakai di Indo sudah disesuaikan, yang halal-halalnya.
Rasanya beda sih sama yang biasa.
Ini aku kan dari Jakarta ya, ini beda.
Emang cuma di sini doang sih nemu yang kayak gini.
Rasanya tuh ada khasnya tuh ada beda gitu.
Dari gyoza-gyoza lainnya. Iya.
Jadi ciri khas di Batik?
Ini sih kulitnya sih, aku suka kulit sama isiannya.
Isiannya tuh cukup ya unik lah.
Berbagai kedai di area kuliner Pasar Cihapit ini rata-rata buka mulai pukul 10 pagi hingga pukul 6 sore setiap harinya.
Jadi, ayo ayo, siapa yang mau belusukan ke pasar untuk berburu kuliner?